Gelaran balapan utama MotoGP seri ke-15 di musim 2023 diselenggarakan di Pertamina Mandalika International Circuit pada Minggu 15 Oktober 2023.
Seperti tahun 2002 lalu, Presiden Republik Indonesia Joko Widodo dijadwalkan hadir untuk menonton jalannya balapan ditemani ibu negara dan sejumlah pejabat negara.
Sejak Sabtu sore, iring-iringan kendaraan yang digunakan oleh pasukan pengamanan Presiden atau Paspampres mulai terlihat memasuki kawasan Pertamina Mandalika International Circuit, Lombok, Nusa Tenggara Barat.
Disampaikan oleh Wakil Direktur JMPA Cahyadi Wanda saat Sabtu malam mengatakan bahwa iring-iringan kendaraan tersebut adalah benar anggota Paspampres yang sedang melakukan simulasi pengamanan saat Presiden Jokowi tiba di sirkuit Mandalika.
Cahyadi menambahkan nanti Presiden Republik Indonesia Jokowi.
Akan hadir dengan ditemani oleh Ibu Negara Iriana Joko Widodo beserta sejumlah pejabat kementerian yang juga akan mendampingi.